Beliau mengatakan hanya 29%, 71% tidak bisa adalah faktor-faktor lain.
Itu juga psikolog yang dihadirkan, yang ibu-ibu juga bicara bahwa sebenarnya banyak faktor lain yang mempengaruhi terpilihnya Pak Prabowo, Pak Gibran.
Dalam hal pilpres yang lalu bukan disebabkan oleh faktor Jokowi atau faktor apa, tapi sebenarnya juga faktor ketertarikan orang kepada pasangan calon itu sendiri.
Dan khususnya kepada Pak Prabowo yang menurut beliau sebenarnya sudah berkali-kali ikut jadi capres ya. Jadi cawapres pernah juga akhirnya memenangkan.
Jadi itu sudah menjadi satu ingatan publik, ada orang namanya Pak Prabowo yang berkali-kali maju ke pencalonan presiden, sehingga itu sudah familiar.
Apalagi sekali ini mendapatkan dukungan dari Pak Jokowi, tingkat keterpilihannya menjadi lebih tinggi.
Nggak ada sesuatu yang salah dari segi hukum terhadap hal ini untuk membatalkan kasus pilpres ini sehingga harus dilakukan pilpres ulang.
Kemudian saya ingin juga klarifikasi tadi sehubungan dengan omongannya Pak Lutfi Yazid ya.
Itu saya mengatakan begini, bahwa putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90.
Itu adalah suatu putusan yang problematik. Dan tidak ada orang yang mengatakan tidak problematik sampai hari ini.
Memang iya dia problematik, makanya dibawa ke DKPP, diuji lagi dua kali ke MK, walaupun ditolak oleh MK. Dan memang dia problematik.
Pada waktu itu saya mengatakan, seandainya saya menjadi Gibran, ya, mungkin saya tidak akan maju ke dalam pencalonan karena saya tahu ini problematik.
Tapi kalau beliau ingin mengambil keputusan akan maju, saya hormati keputusannya itu.
Dan ditanya pada waktu itu, Anda ketua PBB dan partai koalisi akan mencalonkan Pak Gibran.
Katakan dalam demokrasi itu orang yang kalah akan ikut orang yang menang, apalagi kami tidak merasa kalah.
Karena itu keputusan musyawarah koalisi, karena kami bagian dari koalisi, kami tunduk kepada putusan koalisi itu.
Jadi bukan tadi yang beliau katakan, Yusril pernah mengatakan, kalau saya Gibran,
Saya akan minta dia untuk mengatakan.
Bukan kalau saya Gibran, saya akan minta dia melakukan ini ini.
Kan nggak logis omongan seperti itu.
Jadi saya kira ini clear supaya tidak menjadi persoalan karena agak kurang baik juga ya.
Dalam persidangan seorang advokat sepertinya mengadu domba antara advokat dengan kliennya.
Kita tidak etis melakukan hal seperti itu dalam persidangan.
Kita sudah sepakat bahwa Pak Gibran itu kita dukung, kita calonkan.
Bahkan ketika beliau datang ke rumah pun mengatakan.
Saya katakan saya akan siap untuk membantu aspek-aspek hukum yang sepanjang pencalonan Pak Gibran dalam Pilpres kali ini.
Tapi kalau diungkap lagi dalam sidang ini, apalagi sepertinya membuat konflik antara klien dengan advokat.
Saya kira memang tidak mestinya harus dilakukan hal semacam itu.
Jadi begini, kita menghormati keputusan dari pihak pemohon dua.
Yang menghadirkan Pak Frans Magnis untuk menjadi ahli di persidangan ini.
Kita menghormati beliau sebagai filsuf dan sekaligus juga beliau adalah seorang pastor Katolik.
Yang memberikan satu pendapat yang sebenarnya normatif dan filosofis sebenarnya.
Sangat disayangkan ada beberapa judgment dikemukakan.
Presiden melanggar ini, kejahatan yang saya kira tidak dalam posisi seperti itu seseorang ahli dihadirkan.
Memberikan satu pendapat filosofis dan akademis iya, tapi tidak menjudgment seseorang.
Apalagi presiden dikatakan melakukan kesalahan, melakukan kesalahan itu, kesalahan ini.
Tapi semuanya kita serahkan kepada majelis hakim dan saya pun juga sebenarnya mempertanyakan.
Oleh beliau itu sebenarnya pertanyaan filsafat sebenarnya yang diajukan kepada beliau, yaitu persoalan pelanggaran etik.
Ini kan sebenarnya tidak clear di masyarakat antara etik itu sebagai satu filsafat tentang perilaku manusia.
Tentang apa yang boleh dan apa yang tidak boleh, yang lebih tinggi daripada norma hukum.
Dalam hati kita itu ada ini boleh, ini nggak boleh.
Itu sebenarnya konsens manusia karena dia manusia.
Itulah yang membedakan manusia dengan binatang.
Manusia itu mempunyai pertimbangan moral sebelum melakukan satu tindakan.
Sebenarnya itu agak berbeda dengan putusan MKMK, putusan Majelis Kode Etik, putusan Dewan Kehormatan.
Adalah kewajiban-kewajiban yang dibebankan kepada satu profesi.
Dari mana datangnya itu kode etik notaris?
Itu perintah undang-undang. Undang-undang mengatakan untuk ini dibentuklah organisasi advokat. Nah,
Kode etik advokat disusun oleh organisasi advokat.
Juga dikatakan kode etik KPK dirumuskan oleh Dewas, Dewan Pengawas KPK.
Dia tidak bisa lebih tinggi daripada undang-undang.
Beda dengan yang dipahami Pak Magnis dan saya juga yang sama-sama murid beliau juga dulu di jurusan filsafat Fakultas Sastra UI.
Paham yang dimaksud dengan etik dalam konsep filsafat dengan kode etik sebagai satu kewajiban-kewajiban profesi yang harus dihormati dan dijalankan.
Jadi kalau misalnya soal Pak Gibran mencalonkan itu memang ada pelanggaran etik.
Itu diputuskan oleh MKMK.
Dan diputuskan oleh DKPP.
Tetapi itu tidak menyampingkan ya satu putusan hukum.
Bahwa keputusan Pak Gibran itu dicalonkan adalah sah, itu keputusan hukum.
Jadi ini keputusan kode etik, bukan ethical norm semacam satu filsafat yang lebih tinggi kedudukannya daripada norma hukum. Saya.
Saya sih ngajar filsafat hukum paham soal ini.
Tapi kalau menjelaskan ini ke orang awam, bingungnya apa sih yang dimaksud dengan Pak Yusril gitu.
Kapolri silahkan aja mereka mohon.
Dan seperti juga misalnya paslon satu, paslon kemarin ya.
Pemohon satu itu juga mau memohon menghadirkan beberapa menteri.
Dan ada ini sudah dikabulkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Kalau kami sendiri sih tidak berkepentingan mau menghadirkan Kapolri.
Tapi karena Kapolri itu adalah satu jabatan institusi.
Karena itu memang kehadirannya tidak bisa diminta oleh dihadirkan oleh kami sebagai kuasa hukum ataupun kuasa hukum pemohon.
Tapi memang harus dihadirkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Kalau kami menghadirkan mereka itu sebagai saksi atau sebagai ahli, tentu harus disumpah.
Tapi kalau Kapolri, menteri dihadirkan, dipanggil MK, itu adalah pemberi keterangan.
Kalau disumpah itu keterangannya itu menjadi alat bukti.
Itu barangkali semacam memorandum ad inforandum.
Dia memberikan satu informasi keterangan.
Apakah hakim tidak bisa menjadikan alat bukti?
Tapi memberikan info kepada hakim untuk memahami konteks persoalan ini.
Jadi sebenarnya agak beda antara pemberi keterangan dengan saksi dan ahli.
Kami nggak bisa hadirkan pemberi keterangan.